Aku mohon pamit. Berhati-hatilah, Raka. Ya.
Aku bersedia menikah dengan.
Diamu berarti penolakan buatku.
Kali ini aku tidak.
Bagaimana? Apakah kau berubah pikiran untuk menikahiku?
Aku yakin ketika kau menikahiku, kita akan menjadi pasangan yang sangat bahagia dan dapat menguasai dunia ini.
Aku
Ayahanda, jangan! Ayahanda!

Bagaimana mungkin aku
Dapat dikalahkan.
Dengan pendekar gila itu. Aku Raja Pajajaran. Tidak boleh ada satu orang pun yang mengalahkan.
Aku. Sebaiknya aku kembali ke istana Pajajaran untuk bersemedi dan memulihkan kekuatanku.
Dan setelah itu, aku akan meneruskan tujuanku untuk mencari pedang Zulfikar.
Bunda, mereka pasti.
Pasti tidak membiarkan kita untuk masuk.
Karena mau bagaimanapun, aku sudah menganggap mereka sebagai keluargaku sendiri.
Dan aku tidak mungkin bisa membunuh mereka.
Nimas Rara, biarkan prajurit-prajurit itu menjadi urusanku.
Aku
Kita harus segera menangkap Rara Santang dan juga Ibunda Subang Larang.
Dia bisa berbahaya bagi kita.
Apalagi kalau dia sudah melaporkan kepada ayahanda.
Ayahanda pasti marah besar.
Benar putraku, ibunda sangat setuju sekali padamu.
Aku perintahkan kepadamu untuk menangkap mereka dan menyeret mereka ke dalam istana ini.
Setelah itu, kita akan menangkap Gagak Lumayu, si pengkhianat bodoh.
Nanda Prabu, mohon maaf.
Kenapa Nanda?
Prabu selalu saja menyuruh uang.
Ingat Anda Prabu, aku ini adalah seorang raja.
Maharaja Sri Baduga Gusti Prabu Amukmarugul yang sangat begitu terhormat.
Tapi kenapa Nanda Prabu selalu saja memerintahku?
Aku tahu kau adalah seorang maharaja.
Tetapi hanya kau yang bisa kuandalkan.
Bantulah aku.

Kalau sedang membutuhkan saja.
Baru kamu mau mengakui kalau hanya aku yang bisa kamu andalkan.
Dan pastikan kali ini Uwa berhasil dalam menangkap mereka.
Baiklah, Nanda Prabu. Uak berjanji.
Wah, pasti akan dengan sangat mudah.
Untuk menangkap mereka.
Karena Uwa sekarang.
Akan menggunakan senjata uang yang sangat begitu hebat.
Kamu tenang saja, keponakanku.
Ki Japra pendekar bodoh.
Dan kamu Ki Warok, pendekar tua.
Ikutlah kamu bersamaku.
Sekarang duduklah di sebelah sana.
Kita akan memulai ritual pernikahan kita.
Syekh, aku mulai cemas.
Aku tidak bisa membiarkan ayahanda menikah dengan wanita jahat itu.
Kita tidak bisa tinggal diam.
Kita harus melakukan.